Sebagai bagian dalam peringatan Hari Film Nasional telah bergabung bersama kami.
Aktris dan sutradara dari Dian Sastrowardoyo.
Serta sutradara yang juga penulis naskah ada Mbak Mouly Surya.
Untuk membahas mengenai Hari Film Nasional yang diperingati di tengah pandemi COVID-19 ini.
Kita langsung sapa Mbak Mauli dan juga Mbak Dian.
Selamat siang Mbak Molly, Mbak Dian.
Mbak Molly, saya ingat ini film yang paling teringat adalah Marlina.
Pembunuh Empat Babak, saya paling suka film Anda.
Kemudian juga Mbak Dian, saya pernah lihat juga sekilas soal film Quarantine Tales, yaitu Nogat ya.
Selamat buat karya-karya dan juga selamat Hari Film Nasional tentunya.
Bagaimana Anda memaknai Hari Film Nasional di tengah pandemi ini, Mbak Dian dan juga Mbak Molly?
Saya ke Mbak Dian dulu.
Buat saya akan jadi tantangan karena industri film nasional.
Menerima pukulan keras di saat pandemi seperti ini.
Dengan tidak operasionalnya bioskop dan sinema, akhirnya distribusi film nasional juga terhambat.
Banyak sekali rumah-rumah produksi yang memiliki inventory film-film nasional di dalam koleksi mereka.
Tapi mereka enggan untuk mendistribusikannya karena film-film yang sudah jadi itu masih belum bisa distribusikan.
Sehingga belum bisa balik modal, sehingga akhirnya mereka juga enggan untuk memproduksi film baru.
Jadi sebenarnya kita sekarang.
Lagi dalam sangat krisis banget untuk bisa mengembalikan kepercayaan penonton untuk mau menonton film Indonesia, terutama di bioskop.
Baik, kalau Mbak Dian tadi menyatakan bahwa ada ongkos produksi tentunya kalau di tengah pandemi tidak begitu banyak.
Kalau Mbak Molly seperti apa Mbak memaknai Hari Film Nasional?
Apa bedanya dengan sebelum pandemi dengan saat pandemi, Mbak Mauli?
Mungkin kalau sebelum pandemi, biasanya kita suka ada kumpul-kumpul.
Suka ada apa ya istilahnya ya, kita ke bioskop bareng, nonton bareng.
Kadang-kadang sering banget dulu ketemu sama insan perfilman yang lain di premiere.
Sedangkan kalau sekarang tuh mungkin saya udah lama banget nggak ketemu sama kolega-kolega lain yang filmmaker juga.
Yang nggak satu produksi, yang nggak lagi dalam satu project bareng tuh sekarang susah banget ketemu.
Jadi untuk maksudnya bisa dibilang itu mungkin standar banget, tapi jujur kangen aja sih, kangen dengan kebersamaan bersama kolega-kolega lain.
Filmmaker-filmmaker lain untuk ketemu, untuk ngobrol, untuk nonton film bareng di bioskop, di premier, itu sih yang paling saya rindukan.
Dan mungkin yang di Hari Film Nasional ini mungkin itu yang sebenarnya aku sangat looking forward untuk bisa.
Mungkin tahun depan atau tahun ini, later this year gitu, untuk bisa mengalami itu lagi.
Baik, Mbak Dian, ini kan industri film sudah mulai bangkit kembali, tapi bagaimana Anda menjalannya sejauh ini?
Apakah memang terlihat sekali ada perbedaan?
Dari di saat awal pandemi dengan saat ini mulai bangkit kembali perfilman nasional?
Ya, jadi sebenarnya kan kita tuh jadi dipaksa untuk beralih ke teknologi kan ya dengan adanya pandemi.
Kita terbatas, nggak bisa ketemu secara fisik, nonton film juga yang mungkin tadinya biasa di bioskop.
Jadi harus mau beradaptasi untuk menonton film dalam bentuk platform digital juga gitu.
Sempat ada diskusi sih, mungkin nggak sih kita bisa maju lagi hanya dengan platform digital aja.
Saya rasa pas.
Kita lihat-lihat ternyata nggak bisa cuma platform digital aja gitu.
Tapi kita juga tetap harus kembali ke bentuk menonton film dari bioskop.
Karena ternyata memang apresiasi film Indonesia bisa jauh lebih diapresiasi dengan baik.
Terutama dengan ada masalahnya pembajakan dan segala macam.
Kalau kita menontonnya dan menikmatinya itu di bioskop.
Jadi kalau saya sebagai insan perfilman Indonesia mau bergerak lagi, bangkit kembali adalah.
Ya, pertama adalah untuk.
Ngajakin teman-teman nonton bioskop lagi sebenarnya.
Dan kemudian untuk selalu menantang kreativitas untuk bisa tetap berproduksi.
Dan bikin film yang tetap bisa beroperasi walaupun dengan protokol kesehatan yang ketat.
Nah, Mbak Muli, Mbak Dian, Mbak Muli dulu.
Pada masa pandemi proses brainstorming, reading, atau mungkin bertemu klien itu banyak dilakukan melalui online.
Apakah ini menjadi penghambat, Pak?
Kalau saya jujur agak bosen sih nge-Zoom. Udah.
Maksudnya Zoom itu menurut aku ya memang akhirnya bisa dilakukan dengan Zoom.
Tapi memang sangat berbeda ya.
Sangat sangat apa ya, tetap sih ketemu langsung itu.
Menurut saya nggak enak.
Apalagi kalau belum kenal.
Apalagi kalau baru kenalan.
Saya beberapa kali ini saya baru kenalan sama orang lewat Zoom.
Terus ngobrol tuh awkward banget.
Itu aneh banget dan apa.
Dan meskipun memang yang
maksudnya demi keselamatan bersama
Demi keselamatan bersama, demi.
mau gimana gitu
tapi tetap sih
Tapi ya mau gimana.
Gimana gitu, tapi tetap sih, maksudnya saya merindukan pertemuan langsung. Mbak Dian, berbicara soal film Quarantine Tales yang paling hits adalah yang berjudul Nogat ya, Mbak Dian.
Bagaimana proses syutingnya sejauh ini?
Kalau saya baca review-review dari para pengamat film.
Ini suatu bentuk apa ya?
Kebangkitan dari sineas-sineas muda di tanah air.
Khususnya Mbak Dian nih.
Waktu itu saya ngerasain banget tuh. Jadi tadi ke pertanyaan yang dilempar ke saya ngerasain banget tuh.

Itu semua dilaksanakan secara online.
Jadi kita pakai Zoom meeting.
Bahkan sebenarnya dari bentuk pun.
Saya sudah mempersiapkan kalau memang ternyata.
Ujung-ujungnya kita nggak bisa syuting secara fisik.
Para pemain benar-benar siapin.
Ceritanya tuh di mana para pemain nggak ketemu satu frame sama sekali.
Jadi masing-masing semua di rumah masing-masing dan.
Dan ceritanya dilakukan secara.
Tapi Mbak Dian juga terlibat dalam proses editing ya?
Memang harus putar otak banget.
Jadi intinya mungkin ke depannya adalah.
Bagaimana kita bisa menantang kreativitas kita masing-masing sih ya.
Untuk bisa tetap berkarya walaupun ada keterbatasan macam-macam.
Termasuk keterbatasan untuk secara fisik.
Tapi soal editing Mbak Dian juga terlibat dalam hal ini ya?
Sampai mengawal sampai proses akhir gitu ya?
Itu tugasnya sutradara kalau masuk ke ruang editing.
Sampai color grading.
Dari nulis bahkan saya kalau yang.
Semuanya sih bikin storyboard semua.
Mbak Mouly, ini bagaimana kesulitan dalam proses produksi film sejauh ini?
Kesulitannya ya memang dengan protokol.
Semua-muanya menjadi lebih apa ya?
Lebih sulit pastinya ya, lebih mahal.
Seperti apa pun pastinya untuk mengadakan event apa segala macam pastinya.
Lebih mahal, jauh lebih mahal dan.
Dan yang pastinya ada beberapa film yang.
Seperti tadi Dian cerita.
Ada konsep yang harus disesuaikan dengan keadaan sekarang gitu.
Dan ada beberapa film yang mungkin tidak bisa diproduksi dulu untuk saat ini gitu.
Dengan kondisi yang sekarang karena memang tidak memungkinkan gitu.
Nantinya harus nanti protokol yang harus kompromi atau kebalikannya.
Ada film yang harus kompromi.
dan akhirannya apa ya istilahnya jadinya
jadinya membuat film yang terlihat lebih terbaik
dan akhirnya apa ya istilahnya jadinya jadinya membuat film yang terlihat lebih terbaik

Itu sih kendala terbesar masalah pandemi ini.
Kalau saya sendiri sih kebanyakan sekarang lebih banyak nulis sih gitu istilahnya.
Dan mempergunakan waktu untuk bersemedi dan bertapa dan menulis gitu.
Iya, kalau untuk pendapatan bagaimana nih Mbak sejauh ini?
Apakah beda sekali dirasakan sebelum pandemi dengan saat pandemi?

Dalam ongkos produksi tentunya kita juga mendapatkan keuntungan.

Ini dari.

Saya sih sebenarnya saya nggak, biasanya saya nggak tahu pasti gitu.
Waktu kemarin sih saya sempat ada produksi-produksi kecil.
Jadi saya nggak tahu pasti pengeluarannya, perubahannya.
Mungkin saya bukan orang yang tepat untuk ditanya soal itu.
Cuman saya sendiri kalau saya bisa lihat ya.
Pastinya dengan protokol kesehatan ini lebih sulit.

Membuat sebuah syuting yang aman, setahu saya.
Harus ada semacam bubble dan bubble tersebut untuk di-create kan tidak murah ya.
Dan tes yang berkala untuk semua orang gitu dan ya.
Kalau Mbak Dian tadi sempat.
Ada ya, belum lagi kalau ada yang sakit apa segala macam. Jadi intinya.
Jadinya sangat sulit, maksudnya sangat tidak cuman.
Tidak cuma ya apa ya istilahnya ya, tidak cuma sangat spesifik dan sangat.
Istilahnya sangat detail.
Tapi juga membutuhkan biaya.
nah gimana nih mbak adia
Sama dengan Mbak Muli atau bagaimana?
Kalau melihat ongkos produksi, kesulitan produksi juga dialami.
Tapi bagaimana dengan pendapatannya selama pandemi?
Jadi pendapatan itu kan biasanya adalah margin dari keuntungan ya.
Jadi dari revenue kita potong dengan semua biaya produksi.
Nah, dengan adanya protokol kesehatan di saat pandemi,
Karena kita harus ada biaya karantina.
Biaya tes antigen, swab, jam dan semuanya.
Dari biaya konsumsinya, makannya, cateringnya.
Semua juga jadi harus punya protokol yang berbeda.
Dan itu semua punya dampak secara finansial buat sebuah produksi.
Dan kalau di saat pandemi ini.
Juga kita menjual film juga tidak bisa pakai model yang konvensional.
Model konvensional kan kita berarti jualan tiket nonton di bioskop gitu ya.
Terus kemudian kita bisa langsung melihat pendapatan dari penjualan tersebut.
Kemudian akan ada secondary market masuk ke TV.
Maupun ke platform digital lainnya.
Nah, kalau pandemi ini langsung tiba-tiba banyak beberapa film Indonesia.
Yang memilih untuk langsung di launchingnya dalam platform digital.
Nah, perhitungan di platform digital ini juga sangat berbeda.
Daripada perhitungan kalau kita berjuang di bioskop.
Jadi nggak, kadang-kadang kita sangat-sangat tergantung dengan valuasi.
Dari yang diberikan oleh platform digital tersebut.
Ada film yang impas balik modal, tapi banyak juga yang dia jadi harus menjual dalam keadaan tidak.
Break even point gitu, tidak balik modal.
Jadi ini semua adalah penyesuaian yang kita rasakan sih.
Jadi terus terang kalau mengenai pendapatan ya kita turun semua.
Kita semua lagi adaptasi dan menyesuaikan diri dengan pendapatan yang jauh berbeda.
Daripada kalau nggak ada pandemi.
Baik, singkat saja Mbak Molly dan juga Mbak Dian, statement closing.
Bagaimana harapan bagi sineas muda di tanah air mengembangkan sayapnya?
Tengah pandemi saat ini?
Saat ini dunia mungkin akan berubah ya pasca pandemi nanti.
Dan saat pandemi sekarang juga dunia sudah berubah.
Dan pasca pandemi nanti juga pasti akan berubah.
Dan cinema juga menurut saya dengan adanya, dengan berkembang.
Tambah berkembangnya platform digital, menurut saya juga sinema sendiri sudah berubah gitu.
Udah berubah, punya bentuk baru gitu.
Meskipun tetap ada harapan saya tetap ada bioskop nantinya di pasca pandemi.
Tetap hidup bioskop.
Tapi yang pasti akan terbuka lebih banyak kesempatan sih.
Baik dalam bentuk new cinema yang ada dari platform digital.
Juga yang ada di bioskop dan.
Dan menurut saya, harapan saya untuk filmmaker-filmmaker muda sih.
Untuk terus berkarya dan bisa apa ya istilahnya, bisa berkompetisi dengan internasional gitu.
Karena dengan adanya platform digital ini yang pasti kompetisi dengan internasional lebih terbuka.
Lebih apa ya istilahnya ya, kompetisinya benar-benar sanding-sandingan.
Gitu istilahnya. Dan menurut saya itu adalah tantangan terbesar.
Dan harapan saya mereka bisa memenuhi tantangan tersebut.
Baik, optimisme dari seorang Mouly kita harapkan juga ini mengalir ke sineas muda yang ada di tanah air termasuk Mbak Dian.
Terima kasih sudah berbagi informasi, Mbak.
Ya, kita ke Mbak Dian terlebih dahulu sebelum closing.
Ya, kalau dari saya mungkin buat sineas-sineas muda yang mau berkarya, jangan pernah kecil hati.
Karena justru dengan adanya pandemi ini.
Kayak ada blessing in disguise juga.
Seperti tadi Molly sudah bilang, sekarang festival film internasional di mana pun malah jadi lebih inklusif.
Jadi lebih membuka diri untuk aplikasi dari berbagai sineas.
Baik yang sangat muda, baik yang benar-benar belum pernah bikin film sekalipun.
Jenis-jenis film yang diterima juga jadi semakin beragam, semakin inklusif.
Jadi justru ini sebenarnya blessing in disguise.
Dengan adanya pandemi mungkin kita bisa mencari bentuk-bentuk baru dalam tetap berproduksi.
Dan tetap kreatif, tetap mencari bentuk baru dari film Indonesia.
Walaupun mungkin dengan segala macam penyesuaian dengan protokol kesehatan yang sangat ketat.
Dan juga dengan cerita yang mungkin untuk di syuting atau dibikin sebagai bentuk film baru Indonesia.
Baik, sukses selalu Mbak Mauli, Mbak Dian.
Atas informasinya juga terima kasih sudah bersama kami di News Hour.
Selamat siang Mbak Dian, Mbak Mauli.